Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu laroi. Kitabu, Om. Tanya panjang, bunya pendek. Kita.
Masih banyak nih PR-nya. Banyak? Masih banyak. Nah, kasih tau.
Ikut nyari sampah yuk buat dibikin daur ulang.
Iya, bareng-bareng biar dapetnya banyak ya. Buat apaan? Buat bikin prakarya sama kerajinan tangan.
Sampah. Iya. Sorry, nggak level gua. Lu aja.
Ogah. Saya tak sama kita nanya. Laku banget sih. Oh ya, ya udahlah, doain mudah-mudahan dapat hidayah lah dia. Ustadz Zainal.
Gimana kabarnya? Alhamdulillah dia semakin sibuk sekarang, banyak.
Saya mau ketemu dia dulu, Kang. Ya udah, ayo. Kang, Teh, Fatin.
Saya jalan dulu.
Memangnya April mau ke mana?
Buat kedapetin Fatin lantaran.
Lo kalau curhat jangan setengah-setengah.
Ceritain ke gua semua.
Maksud saya teh.
Saya nggak mau keduluan sama Ustadz Jenal ngelamar Patin.
Emangnya lu ngeliat Ustadz Jenal sama Fatin tuh udah kedeketan?
Gua aja kagak ngeliat.
Waktu itu saya ngeliat Ustadz Jenal tuh ngasih surat ke Patin.
Terus Fatin tuh nerima suratnya juga kayaknya.
Seneng pisan sumringah.
Terus kayaknya sih suratnya itu surat cinta.
Berarti tandanya lu selamat.
Selamat alias gawat.
Vi, saya mah gak bakal menyerah sebelum perang.
Makanya kemarin juga saya kirim surat ke Patin.
Dan saya juga alhamdulillah sudah dapat balasan.
Walaupun saya kelimpangan sih nyari penerjemah.
Waduh, rajin bener.
Ini si Opi iseng nih nyari sampah buat didaur ulang.
Lihat Ustadz Zainal apa enggak?
Oh, Ustadz Jainal baru aja tuh lewat tuh.
Ke kantor, ke kantor.
saya ke situ dulu ya
Itu Ustadz Gambus itu pamannya Fatin.
Si Ustadz Jenal itu kan udah deket tuh sama abahnya Fatin.
Sama uminya Fatin juga udah dekat.
Nah, sekarang sama ustadznya Gambus, lu lihat sendiri kan.
Deket sama Fatini sama Ustaz Jenal.
Kalau udah deket berarti kan udah tandanya udah tinggal dikit lagi tuh mereka bersatu.
Jodoh, tandanya jodoh.
Lu masih mau berperang cinta tuh sama dia?
Hah? Udah lu mendingan nyerah aja.
Itu Ustadz Jenal itu guru kita.
Kamu harus tahu prinsip saya.
Saya tuh emang hormat sama Ustadz Jenal.
Saya tuh pengen menimba ilmu sama dia.
Tapi kalau urusan cinta mah tuh.
Saya siap bersaing lah, bersaing sehat.
Selama janur kuning belum melengkung di pesantren.
Saya mah siap.
Sebelum janur kuning jadi ketupat, Ang.
Itu yang bener.
Saya ka ditu nya.
Siapa yang pasang janur?
Saya itu sudah menduga loh.
Kalau Ustadz Gambus itu mesti akan cepat pulang kemari.
Karena begitu saya terima surat dari Pak Bos.
Dan saya sampaikan kepada Fatin.
Itu ekspresi raut wajahnya Fatin itu gembira sekali.
Sama-sama dengan senang hati, Ustaz.
Apa tuh? Karena ada yang mesti saya kerjain.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Rupanya saya salah faham sama Ustadz Jenal waktu itu.
Abah pergi dulu aja ya.
Assalamualaikum.
Roy mau jalan-jalan sama Umi.
Apa alasan kamu untuk pergi?
Pesantren ini adalah tempat orang-orang baik, Umi.
Sedangkan saya bukan orang baik.
Jadi saya nggak pantas ada di sini.
Umi yakin kamu adalah wanita yang baik.
Hanya saja kamu belum yakin sama diri kamu sendiri bahwa kamu bisa lebih baik dari yang sebelumnya.
Memang saya belum yakin, Umi.
Kenapa tidak yakin?
Saya bingung Umi harus cerita dari mana.
Mulailah dari apa yang mengganjal di hatimu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nanya pendek, Om.
Set dah, susah banget ngajarin orang mantan preman. Nih.
Saya kecewa dengan kedua orang tua saya, Umi.
Semenjak mereka bercerai.
Mereka sibuk dengan kehidupannya masing-masing.
Dan sekarang dia sibuk dengan keluarga barunya.
Mama saya selalu sibuk dengan pekerjaannya yang jarang pulang.
dan saya merasa ingin berubah
Kebaikan Umi.
Makanya saya berontak.
Saya pikir saya akan dapat perhatian dari mereka.
Saya malah dibuang ke sini, Umi.
Kamu jangan merasa dibuang.
Pesantren bukan tempat pembuangan.
Di sini tempat mencari ilmu.
Untuk kamu bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah.
Mamah kamu mengirim kamu ke sini.
Dengan tujuan yang baik.
Dan Umi menganggapnya sebagai amanah.
Umi memang tidak bisa melarang kamu untuk meninggalkan pesantren.
Tapi Umi sangat berharap kamu tetap di sini.
Sampai kamu benar-benar siap.
Memiliki bekal yang cukup.
Untuk masa depan duniamu dan akhiratmu.
umi yang berharga
umi yang berharga
umi yang berharga
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Aku